Dan pemirsa, kami baru saja mendapatkan kabar ada sebuah kereta api yang melintas di Jalan Madukoro, Semarang menabrak truk hingga terbakar.
Berdasarkan gambar amatir yang diterima CNN Indonesia, kereta api menabrak kencang truk yang melintas hingga terbakar dan mengakibatkan kebakaran.
Tampak badan kereta tersangkut di jembatan. Perjalanan kereta kedua arah masih terganggu akibat kejadian ini.